Jadi sinergi perbaikan tampaknya ya menjadi target Menteri Keuangan.
Dan masih terkait kita ke APBN saat ini, tapi ke APBD tepatnya.
Anggaran pendapatan dan belanja daerah Provinsi DKI Jakarta disorot karena rawan terjadi penyimpangan.
Namun Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan mengaku senang.
Karena banyak pihak ikut mengawasi dan memberi masukan.
Beberapa mata anggaran yang menjadi sorotan adalah pengadaan air mancur DPRD DKI.
Biaya pembasmian tikus di rumah Anies Sandi.
Dan pemberian dana bagi organisasi masyarakat serta resimen mahasiswa.
Tidak sampai di situ, anggaran tim gubernur untuk percepatan pembangunan yang masuk dalam APBD.
Lebih dari 28 miliar rupiah untuk 73 orang juga menarik perhatian publik.
Atas hal itu Anies Baswedan mengapresiasi banyak pihak yang ikut memberi masukan.
Dan mengawasi mata anggaran dalam APBD tahun 2000.
Alhamdulillah kita bersyukur bahwa banyak sekali partisipasi dari warga.
Kita memang ingin agar anggaran ini dilihatin banyak.
Kita baru tugas sebulan ini ngeliatin dan dibantu banyak sekali.
Kita bersyukur pembahasan masih jalan, ini belum selesai.
Jadi dengan pembahasan masih jalan, makin banyak yang melihat, insya Allah makin baik.